Perusahaan Ratu Prabu mulai dibicarakan ketika Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno mengumumkan telah bertemu dengan Presiden Direktur PT Ratu Prabu Burhanuddin Burmaras di Balai Kota.
Ratu Prabu juga telah mendapat restu dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta untuk menciptakan transportasi LRT sepanjang maksimal 400 km.
Senin 8 Januari. Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno meyakini kredibilitas PT Ratu Prabu Energi untuk menggarap proyek senilai 405 ataupun 405 triliun rupiah tersebut.
LRT pembangunan LRT Jakarta ini dianggap perlu untuk memperbanyak alternatif angkutan umum di dalam wilayah DKI Jakarta serta mengurangi beban LRT Jabodetabek yang dibangun oleh pemerintah pusat.
Ini lebih dari 2 tahun menggunakan konsultan internasional yang saya dulu juga sempat menggunakannya, sangat reputable, sangat ternama, namanya Bechtel Corporation.